Menteri Sosial menduga kebiasaan menonton video porno menjadi salah satu faktor.
Yang melatar belakangi kejahatan 14 pelaku pemerkosaan dan pembunuhan di Bengkulu.
Berikut ini perbincangan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Dengan Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Setelah lebih dari 30 hari kepergian korban kekerasan seksual dan juga pembunuhan.
Di Kampung Kasi Kasubun, Kabupaten Rejang Lebong, Provinsi Bengkulu.
Tercatat sudah ada dua menteri yang mengunjungi keluarga korban.
Pada hari Kamis kemarin, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan juga Perlindungan Anak.
Yohana Yambise sudah mengunjungi keluarga korban, bahkan juga keluarga pelaku dan juga para pelaku.
Dan pada hari Jumat siang ini giliran Menteri Sosial Hovifah Indar Parawansa.
Yang sudah berada di kediaman keluarga korban.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Ibu Menteri, selamat siang.
Apa kunjungan kali ini? Apakah hanya terkait dengan dukungan moral saja?
Atau ada maksud lain, Ibu?
Sesungguhnya ingin mengingatkan kepada kita semua.
Ini adalah bagian dari alarm warning system kepada kita semua.
Alarm warning system yang harus kita bunyikan adalah.
Lindungi anak, lindungi anak, lindungi anak.
Cegah penyebabnya, cegah penyebabnya, cegah penyebabnya.
Tadi saya tanya ketika saya bertemu pelaku di gedung Mapolres.
Betul nak minum minuman keras? Iya.
Saya ingin menyampaikan kepada kita semua hulunya.
Hulunya adalah yang menjadi penyebab kemungkinan terjadinya kejahatan seksual.
Adalah konten-konten pornografi.
Ini salah.
Satu hulunya.
Kalau kemudian pemerintah sedang menyiapkan perpu kebiri.
Maka itu adalah sisi penjeraannya.
Hingga saat ini memang Perbu tersebut belum keluar. Apa kendalanya?
Dan mengapa ini masih mandek saja begitu?
Rapatnya sudah beberapa kali di kantor Menko PMK.
Jadi leading sektornya ada Kejaksaan Agung, ada Kapolri, ada Menteri Hukum dan HAM.
Ada Menteri PPA.

Tetapi rapat-rapat teknisnya ada di Menko PMK.
Sudah rapat beberapa kali.
Ada dua opsi draft yang dibahas.
Ada yang pada tataran memberikan tambahan hukuman untuk memberikan tambahan dalam bentuk pemberatan hukuman.
Atau memberi.
Memberikan tambahan hukuman di
Dalam bentuk kebiri. Jadi.
Ada dua draft yang sekarang sedang difinalisasi.

Publik tentu masih terus menunggu apa nanti hukuman yang akan dijatuhkan terhadap para pelaku.
Dan secara global juga apakah Perpu Kebiri ini akan bisa segera disahkan.
Agar ada efek jera bagi para pelaku kejahatan seksual, siapa pun pelakunya.
Mahardika Utama, Bengkulu.